Kita beralih ke informasi lain, akhir Februari lalu Kepolisian Republik Indonesia telah menangkap sejumlah tersangka penyebar hoax dan ujaran kebencian yang tergabung dalam kelompok Muslim Cyber Army atau MCA.
Seorang pakar keamanan siber yang juga pengembang mesin pengais konten negatif milik Kominfo Ismail Fahmi.
Menelusuri rekam jejak digital pembentukan dan juga perang siber yang dilakukan oleh MCA menggunakan tools analitik dari platform media sosial. Berikut laporannya.
Dari awal hingga terakhir kemarin. Ya. Dari sini grafiknya kelihatan, peak yang tinggi itu memang pada minggu-minggu kemarin pada saat ada penangkapan MCA. Ya, kita ingin tahu sebetulnya kan sebelum itu tuh apa. Ya. Jadi ini sebelum MCA.
Kita ambil misalnya ini data persiapan aksi 411. Yang terjadi di sini adalah satu kelompok FPI dan Habib Rizieq yang menjadi sentralnya. Ada akun lain misalnya Mas Piungan, waktu itu masih Mas Piungan namanya, kemudian berubah lagi, dan akun-akun lagi yang lain di situ.
Mereka yang kemudian menggerakkan di sosial media supaya publik, umat seperti itu datang rame-rame ke Monas.
Melawan adalah yang dilawan adalah klaster yang lain. Ini adalah klaster kalau kita runut dari awal adalah klaster pro pemerintah di situ.
Kemudian kita lihat lagi aksi 212, sama juga.
Mau persiapan aksi, kita lihat ini sangat besar.
Habib Rizieq, FPI, kemudian akun-akun yang lama di situ.
Inilah cikal bakal dari MCI itu sendiri.
Sudah ada bentuknya itu sudah ada di situ sejak lama.
Kemudian tinggal setelah aksi di sini ada video dari Habib Rizieq yang menyatakan bahwa umat itu harus melakukan perang cyber.
Itulah kemudian nama MCA mulai banyak didengungkan, mulai Desember itu.
Dan seterusnya. Kemudian mereka menamakan dirinya yang tadinya nggak ada namanya sebagai MCA.
Dan menjadi debut pertama adalah pilkada.
Nah, saya mau lihatkan di sini pada saat pilkada.
Pada saat pilkada itu harusnya kan ada tiga kelompok di situ.
Tiga klaster jadi Gambir.
Ini adalah kelompoknya Ahok, pro Ahok, kemudian pro Agus Silvi, dan pro Anies Sandi.
Tapi ternyata ada yang keempat.
Inilah yang MCA tadi.
Jadi mereka tidak terafiliasi, ibaratnya itu lebih ke condong ke Agus Silvi atau
Jadi ibaratnya ideologinya yang penting menyerang Ahok di situ.
Jadi di sini akibatnya timnya Ahok harus membuat serangan terhadap Agus Silvi.
Buat serangan terhadap Anies Sandi plus mempertahankan diri dari MCA.
Plus satu lagi harus mempromosikan Ahok.
Jadi tugasnya sangat besar timnya Ahok.
Ini adalah ketika penangkapan.
Pada saat penangkapan, ini pada hari H, tanggal 27 Februari.
Yang menarik itu apa?
Tokoh itu tertangkap mulai dari atas sampai di bawah.
Harusnya ini kan membuat malu MCA karena tokoh-tokohnya tertangkap.
Membuat mereka tidak berani muncul.
Karena dilabelin, mulai saat itu ada label MCA adalah pembuat hoax.
Harusnya pada malu di situ.
Tapi kenyataannya dari data yang saya tangkap di sini,
Pro pemerintah sangat besar, jelas.
Saat itu dia mendapatkan amunisi untuk kemudian menyerang tim MCA di sini.
Nah, di sini yang MCA itu.
Bukannya kecil, besar juga.
Jadi harusnya untuk ukuran yang lagi diserang, lagi dibuka gitu ya, kedoknya di situ makin kecil di situ muncul.
Tapi enggak, ini menyerang balik.
Kemudian kita lihat tanggal 28, sehari setelahnya, makin besar ternyata.
Tim MCA juga makin besar kekuatannya di situ di sosial media.
Jadi kekuatannya kalau kita bilang makin turun di situ, tidak juga.
jadi sama sama kuatnya itu antara ymku pemerintah dan pro mca

Sebetulnya ini momen yang sangat bagus.
Polisi menangkap beberapa anggota MCA.
Ratusan ribu kalau kita bilang anggota MCM.
Bisa siapa pun, mungkin jutaan juga Muslim Cyber Army di situ.
Tetapi yang ditangkap hanya beberapa.
Simbol saja, gesture dari pemerintah, dari polisi, bahwa kita lagi serius menangkapin ini pembuat hoax.
Cuma masalahnya adalah fakta nih.
Hoax itu tidak hanya terjadi di
Satu kelompok di sini.
Ada di mana pun, termasuk yang dari sini juga ada namanya hoax di situ.
Kalau kita memang benar-benar war on hoax, perang melawan hoax.
Artinya perang itu dilakukan terhadap siapa pun yang ada di situ.
Ya, terhadap kelompok yang ada di MCA dan kemudian kelompok yang juga di pro pemerintah di sana.
Kalau kelompok yang di MCA membuat hate speech-nya itu mesti melawan pemerintah.
Tapi kalau yang pro pemerintah tidak mungkin dia membuat hate speech yang melawan pemerintah.
Tetapi melawan yang lain.
Misalnya tokoh agama.
Tokoh-tokoh agama itu kadang dibuat meme-nya dan seterusnya.
Ya. Saya sudah perhatikan ada beberapa case itu dibuat.
Dan itu akhirnya membuat kayak ujaran kebencian terhadap agama, terhadap tokoh agama, kemudian terhadap Nabi seperti itu kan. Ya.
Itu kan ada di mana-mana.
Kalau war on hoax ini dilakukan di semuanya, saya kira publik akan dengan senang hati dan sepakat dengan Polri di situ.
Kita benar-benar melawan itu.
Cuma yang sekarang terjadi adalah war on hoax itu hanya dilakukan terhadap satu klaster.
Ini yang berbahaya.
Jadinya yang tampak adalah war on MCR.